Selamat malam. Lagi-lagi badai menerjang perekonomian Indonesia.
Terhadap nilai mata uang dolar Amerika Serikat, nilai rupiah terperosok kian dalam.
Dan mencapai titik terendah tahun ini.
Pemerintah menyebut kondisi ini tak perlu dikhawatirkan secara berlebihan.
Namun mengapa strategi-strategi yang disiapkan pemerintah tak kunjung mengatasi persoalan?
Benarkah kita diambang krisis?
Itulah pertanyaan dan ulasan kita malam ini.
Cerita kita tentang galau soal rupiah yang agak puruk akan diisi dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio malam ini.
Ada Derajat Wibowo, seorang ekonom yang juga Wakil Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional.
Ferry Juliantono, Wakil Ketua Partai Gerindra.
Ada Kristianto Wibisono, analis ekonomi yang juga pendiri Pusat Data Bisnis Indonesia.
Sekarang aktif di Partai Solidaritas Indonesia.
Misbakun, anggota Komisi 11 DPR sekaligus fungsionaris Partai Golkar.
Selamat malam bapak-bapak.
Selamat malam, Mas Vito.
Jadi kita ke kanan dulu ya.
Ini rupiah salah siapa?
Karena Pak SBY kalau nggak salah sudah bilang jangan pakai pelemahan rupiah untuk menjatuhkan pemerintah.
Mas Ferry gimana menurut Anda?
Ya, kalau jatuhnya kemudian 15.000 ini kan sebenarnya tanda bahwa alert ya.
Bahwa kita dalam situasi yang harus kita sama sama cegah.
Dan kalau kemudian krisis ini jadi apa, nilai tukar ini mendorong menjadi krisis keuangan.
Itu yang dikhawatirkan kan nanti akan berefek, berdampak ke krisis yang selanjutnya.
Karena dengan mata uang rupiah yang sekarang.
Sudah 15 ribu ini kan pelaku usaha yang menggunakan bahan baku utama dan bahan baku penolong yang dari import kan pasti sudah berat gitu.
Tapi 15 ribunya sendiri itu salahnya pemerintah atau emang ya itu faktor eksternal?
Kita mau ngapain lagi, semua juga turun.
Ya kalau ekspor kita apa namanya lebih banyak daripada impornya, sebenarnya dolar seperti ini malah bagus kan.
Ini kan masalahnya.
Karena kita secara fundamen lebih banyak impornya dibanding ekspornya.
Jadi kalau dolarnya terapresiasi seperti ini tentu akan kemudian berimbas yang kurang baik.
Karena ya semua dibayar menggunakan dolar.
Dan menurut saya kalau misalkan pemerintah saat ini mengatakan bahwa ekspornya naik.
Tapi itu kan kenaikannya lebih besar importnya juga.
Jadi sebenarnya jurang yang menganga.
Antara ekspor dengan importnya itu tetap mengakibatkan kita defisit baik transaksi berjalan.
Defisit neraca perdagangan dan yang lain-lainnya.
Dan kemudian itu pertanyaannya kan sebenarnya kita dari yang di luar pemerintahan.
Ya, Mas Derajat kan sebenarnya udah mengingatkan dari awal periode pemerintahan Pak Joko Widodo.
Supaya Pak Jokowi tolong kemudian melakukan penghematan.
Kita mendukung kalau pemerintah sekiranya mau.
Belum hemat sekarang pemerintah.
Melakukan pembangunan infrastruktur.
Tapi yang kita ingatkan infrastruktur infrastruktur yang prioritas.
Kemudian yang jauh lebih penting itu adalah sebenarnya karena ada keterbatasan di APBN kita.
Nah, tapi kan kemudian Pak Jokowi dan pemerintahan ngotot kemudian harus utamakan pembangunan infrastruktur.
Yang sebenarnya relatif memiliki dampak yang tidak cepat.
Nah, sementara kita lihat kan pertumbuhan ekonominya sendiri dari sejak 2014 kan dari 4,8, 49, 5,1 sekarang tidak berefek gitu.
Nah, sementara di sisi yang lain ada juga pengaruh stimulus dari mata uang.
Dolar di berbagai negara sebagai gejala internasional gitu ya, masalah internasional.
Dan tapi kalau fundamennya baik.
Saya sebenarnya ya nggak ada masalah.
Jadi kan sekarang impor BBM, kemarin gula, beras, semuanya impor.
Saya pikir ini yang paling besar, yang paling banyak beras itu.
Jadi maksud saya energi, ya kan, import ini segala macam.
Kalau sekarang pemerintah misalkan dalam mengantisipasi sekarang rupiah udah 15.000 kan pemerintah baru nih.
Tadi malam saya juga bertemu Pak Luhut.
Dalam satu kesempatan di media.
Sekarang pemerintah akan mendorong ekspor.
Kemudian akan mengevaluasi ribuan item jenis bahan impor.
Menurut saya kenapa nggak dari kemarin-kemarin?
Import mau di stop gimana? Oke, Mas.
gini kalau kita bicara tentang pelemahan nilai tukar
Gini, kalau kita bicara soal pelemahan nilai tukar.
Kita kan harus melihat bahwa ini adalah ada permasalahan internal kita dan kemudian eksternal.
Internal kita kan kita tahu bahwa tidak bisa sepenuhnya kemudian.
Tadi dikatakan bahwa ini gejala krisis, saya mengatakan jauh.
Fundamental ekonomi kita berbeda sekali dengan krisis.
Epicentrum krisisnya kita di mana? Kita nggak tahu.
Tapi yang pasti kita masih tumbuh ekonomi kita.
Cadangan devisa kita masih kuat untuk membiayai sekitar 6 bulan, 8 bulan impor kita.
Kita masih kita punya sekitar 118, 119 billion dollars di sana.
Kemudian kita NPL perbankan kita masih sekitar kisaran 2.
Bi melakukan upaya upaya yang sangat struktural untuk bagaimana mengatasi ini.
Jadi kalau kita mau bicara soal krisis atau gejala krisis.
Semua orang bicara tentang situasi yang tidak bisa dipastikan.
Ujungnya akan di mana?
Kita semuanya sudah memprediksi sejak awal ketika Amerika menghadapi krisis dan melakukan quantitative easing.
Dia kemudian menerbitkan surat utang yang begitu besar.
Kemudian begitu surat utang ini membuat Amerika lepas pelan-pelan, tapi kemudian dia melakukan relaksasi.
Dilakukan buyback kembali terhadap itu.
Dan artinya apa? Terjadi pergeseran.
Akibatnya apa? Amerika menjadi titik pertumbuhan baru.
Amerika sekarang sudah tumbuh antara 2,9 di awal tahun dan kemudian 3,1 sekarang.
Amerika menjadi pusat investasi baru.
Pelarian modal kembali kepada posisi awal.
Lah, negara-negara ini akhirnya apa? Kita harus menguatin ekonomi domestik kita. Ekonomi domestik. Lah.
Ekonomi domestik ini tapi belum pada sebuah keadaan yang stabil.
Kemapanan itu belum kita dapatkan.
Kalau kemudian diartikulasikan bahwa ini adalah sebuah krisis, saya menolak itu.
Karena fundamental kita berbeda.
Negara kita masih sangat kuat.
Coba bayangkan, tingkat kepercayaan masih sangat tinggi kepada pemerintahan.
Tingkat kepercayaan masih sangat tinggi.
Rakyat masih percaya kepada Pak Jokowi.
Itu survei sebelum dolar turun loh.
Sebelum dolar naik. Gini, kita ya.
Faktanya memang itu.
Nanti akan ada survei baru ya kita akan bicara lain.
Kalau hasilnya berbeda.
Oke, saya potong sampai di situ. Saya mau dengar dulu Mas Derajat.
Mas Derajat, ini jauh dari krisis, sepakat ya?
Begini, kalau kita bicara krisis 98 atau krisis 2008 memang kita belum ke sana ya.
Kita belum ke sana.
Tetapi saya masih ingat pernyataan Pak Ahok tahun 2014.
Ada di Detik ya, grupnya CNN, ada juga di media lain.
Itu kalau rupiah terus terpuruk berarti kamu gagal.
Itu Pak Ahok yang bilang, bukan Ferry, bukan saya gitu.
Bukan jadi. Konteksnya apa itu waktu itu?
Ya enggak, ini cuman buat pembukaan aja.
Kalau ditanya mengenai salah segala macam.
Persoalannya adalah pemerintah, tim ekonomi itu selalu menarasikan semua baik baik saja.
Dan kemudian selalu melemparkan ke faktor global.
Nggak salah faktor global ada.
Faktor global ya, tadi disebutkan oleh Mas Misbakun.
Kemudian yang terakhir ada juga faktor Turki, faktor Argentina dan sebagainya ya.
Itu nggak salah betul gitu ya.
Tapi ketika kita terus melemparkan ke global, akhirnya kita lupa memperbaiki kondisi kita di dalam.
Saya akan tunjukkan kenapa argumen faktor global itu salah.
Di kawasan ASEAN, kita nggak jauh-jauh lah. Indonesia itu kita bandingkan.
Dua dari bawah.
Oh enggak, malah nomor satu.
Jadi saya bandingkan.
Bawah Myanmar.
Saya bandingkan dengan satu apa namanya.
Oh, Myanmar nggak saya hitung. Saya hitung di yang apa yang established.
Eh.
Saya bandingkan mulai 1 Januari sampai ke kondisi kemarin ya.
Sementara dongnya Vietnam itu hanya 2,6.
Singapura 2,8 ya.
Dan seterusnya bisa kita, artinya apa?
Artinya kalau memang faktor global yang menjadi persoalan di sini.
Kenapa kita jebloknya sampai double digit gitu.
Sampai double digit dibanding negara-negara.
bukan sembilan ya itu sepuluh ya ada tanda ya
Kita bandingkan per 1 Januari.
Saya pakai angka 1 Januari dengan ini.
Jadi apa namanya? Artinya apa?
Artinya ada faktor dalam negeri, PR dalam negeri yang nggak kita garap.
Dan sebenarnya masalah kurs ini kan sudah sejak lama diingatkan oleh pihak di luar.
Analis-analis yang independen ya.
Dan pemerintah juga sudah tahu.
Tapi langkah konkret untuk.
Untuk menangani tiga triple defisit kita ya.
Itu kelihatannya belum efektif dan baru sekarang mulai di device gitu.
Nah, ketika sekarang di device sudah telat.
Karena pasar sudah melakukan.
Kita ada permasalahan yang struktural.
Impor kita terhadap bahan minyak itu kan keputusan bersama.
Ketika kita memutuskan net importing kita.
Kita harus mengimpor semua itu.
Dan itu akan menjadi permasalahan struktural sampai kapan pun.
Sebelum kita memperbaiki sistem kita soal net importing ini.
Apa yang kita konsumsi sekarang di Indonesia itu adalah hasil kita impor.
Mas Derajat tahu itu.
Dan ini kebutuhan devisa paling besar.
Pemerintah melakukan upaya yang struktural untuk mengatasi.
Anda tidak bisa menyelesaikan masalah jangka pendek dengan masalah jangka panjang, tidak.
Jangka pendeknya ini, kemudian jangka panjangnya apa?
jangka panjangnya apa
Nah, situasi saat ini ada masalah yang struktural.
Yang kemudian pelan-pelan pemerintah memperbaiki.
Untuk mengatasi ketergantungan terhadap masalah itu.
Untuk mengatasi ini.
Ini kita harus kongruen nih.
Mas Derajat tadi menyitir itu soal neraca.
Neraca, ini bicara current account kita.
Ini kaitannya ke.
kaitannya ke trade balance
Kalau kita bicara trade balance, semuanya itu kan harus ada trade current account balance dulu.
Baru trade balance, baru overall balance. Mas.
Kembali, trade balance dulu, baru kemudian current account balance. Baru.
Tapi gini, sepakat saya bahwa memang masalah. Itulah.
Itu di atas pemerintah menaikkan biofuel.
Dari 15 kemudian 20. Ini untuk mengurangi impor kita.
Ini masalahnya struktural.
Bangun refinery nggak? Pertanyaan saya.
Sekarang sudah mulai dilakukan, Pak.
Ya, rencananya di mana, kapan bangun refinery.
Kalau mau perubahannya struktural.
Karena kalau itu tidak ada, Sepertinya saya nggak. Sudah ada. Kemudian gini, Mas
B20 itu salah satunya bangun refinery, Pak.
Sebentar, Mas Vito, boleh saya lanjutkan ya?
Jadi contohnya misalkan kita semua tahu kita mempunyai beberapa kali terkena trade deficit.
Artinya kan kita harus kendalikan impor.
Cara gampangnya adalah dan juga naikkan ekspor.
Ada beberapa kebijakan yang diambil pemerintah yang justru itu kontraproduktif terhadap ekspor.
Misalkan terkait dengan palm oil, terkait dengan pulp and paper, terkait dengan kehutanan dan sebagainya.
Itu nggak fair ya.
Tapi ada beberapa lost opportunities selama sekian hampir 4 tahun Pak Jokowi ini.
Yang seharusnya bisa kita tata lebih baik sehingga badan kita lebih sehat.
Palm oil juga kan kita sebenarnya isunya bukan juga dari dalam kan, tapi dari luar kan sebenarnya bagaimana negara Eropa.
Justru itu ya, apa namanya, kita sebenarnya kalau dari timnya Mas Prabowo kita udah punya resep untuk ngadepin masalah palm oil.
Cuman belum saatnya dibuka.
Tapi Nanti di debat capres ya.
Capres ya. Tapi persoalannya.
Persoalannya adalah apa namanya?
Tim ekonomi pemerintah, terutama di Kementerian Perekonomian maupun di Keuangan, itu terlalu sibuk untuk berbicara.
Pemerintah tahu nggak rupiah akan jadi 15.000? Nggak tahu.
Menurut saya itulah yang kemudian.
Leadership di dalamnya itu termasuk.
Kalau Anda bicara soal leadership, Pak Jokowi itu bayangkan, siapa gubernur BI sebelumnya?
Kenapa kita terpuruk?
Ya, eksternal itu memang di luar kendali kita.
Tapi faktor internalnya sudah jelas dan diakui.
Nah, sebetulnya emang kita ini jangka panjang perlu infrastruktur.
Dan menurunkan angka ICOR untuk efisiensi ekonomi Indonesia.
Supaya kita mampu ekspor gitu loh, mampu bersaing.
Ini kan penyakit kita tadi sudah diakui.
Fundamentalnya itu kita tidak bisa ekspor, tidak bisa surplus, ya terang aja.
karena nggak ada infrastruktur
Tidak mungkin you pidato sebagai proklamator atau sebagai jenderal besar.
Dua-duanya out toh, presiden kedua.
Jadi kita ini punya tujuh presiden sekarang.
Dua presiden ini sebetulnya jatuh karena rupiah.
Yang pertama juga tiga kali sanring.
Terus kemudian ganti beberapa presiden.
Nah, ke depan ini fundamental kita ini mau harus diapain?
Nah, sebetulnya begini loh.
Kalau sudah tahu masalahnya itu ya kita harus menurunkan ICOR kita.
Pungli, korupsi, macam-macam itu yang menyebabkan kita tidak bisa bersaing.
Tidak bisa bersaing karena harga barang kita emang.
Kalau sekarang kayak China.
China itu justru dipaksa revaluasi, dia tidak mau.
Sampai Trump menuduh dia itu harus memanipulasi kursnya.
Dia kan malah lebih senang uangnya lemah gitu ya.
Nah, sekarang kita ini posisi kita adalah bagaimana kita menuju ke depan ini bersatu padu.
Di mana voting power negara-negara akan berubah. Jadi Ada juga dari kelompok sebelah bilang IMF nggak usah lah, itu nambahin utang. nah justru itu.
Maksud saya gini, ini yang saya mesti dimengerti, Mas Derajat.
Selanjutnya dan sidang terakhir itu adalah.
Rencana perubahan struktur saham.
Pemegang saham World Bank.
Di mana Indonesia bisa naik kelas.
Bersama dengan yang lain.
Nah, ini yang kita harus manfaatkan.
Nah, kalau PDBI semua.
Kita bersatu padu lah.
Kalau perlu ini justru.
Partai-partai ini bersatu.
Setiap partai bisa dapat jatah saham World Bank.
Sayangnya waktunya tidak tepat.
Ya, untuk ngomong persatuan.
Dan konsolidasi itu.
Buat orang-orang yang banyak.
Di Indonesia juga sebenarnya maunya sama.
Ke Pak Kris, cuman tapi dijawab dulu.
Itu kan memang kan.
Itu justru kelihatan waktu menjelang.
Milih cawapresnya siapa.
Terus setiap hari itu ada kabar baik tuh.
Dari sektor keuangan.
atau produksi isu isu lain
Isu-isu lain. Dari lapangan.
Ini bukan masalah everything is okay, tidak.
Ini kan bagaimana pemerintah memberikan confidence.
Kepada tentunya pasar.
Termasuk bagaimana membangun optimisme.
Tugas pemerintah kan itu.
Mas Ferry ini selalu membawa data.
Misalnya nilai tukar petani turun.
Pada session tertentu.
Daya beli juga kadang menjadi permasalahan yang diperdebatkan.
Semua datanya dari mana?
Pemerintah understanding.
Pemerintah juga tahu bahwa data-data itu ada.
Pemerintah tahu nggak rupiah akan jadi
Itulah yang kemudian kita kritik.
Di dalamnya itu termasuk.
Kalau Anda bicara soal leadership.
Siapa gubernur BI sebelumnya?
Enggak, gubernur BI.
Gubernur BI itu wilayah yang sangat berbeda dengan pemerintah.
Kalau Anda bicara konstitusi.
Itu yang harus diingat, Mas Ferry.
Kalau jangan dikaitkan.
Jangan memanfaatkan isu rupiah ini kemudian.
Dieskalasi sebagai sebuah.
Bahwa kita yang di luar pemerintahan aja mendukung kok.
Tapi kita kemudian ingatkan juga.
Pak Jokowi, pemerintahan ini.
Ingat bahwa ada keterbatasan.
Kemudian jangan memaksakan.
Nah, tapi kan.
Sendiri.
Bukan, itu dia.
Pilihannya itu yang kemudian mengakibatkan.
Mengakibatkan tentang itu.
Kalau Anda kemudian isu ini Rakyat yang jadi korban soal ini.
Di usia lima, anu, di rupiah 15 ini.
Mas Derajat tadi sudah menyampaikan juga.
Untuk jauh dari 98 2008 jauh, Pak.
Banyak yang udah tutup juga perusahaan Pak Misbahun.
Nah, ini saya ingin menyampaikan.
NPL kita masih dua.
Koma sekian.
udah berapa sekian
Memberikan konfirmasi itu.
OJK rapat juga menyatakan bahwa.
Pengawasan mereka ditingkatkan dalam sebuah tingkat.
Kita sekarang sudah punya undang-undang PPSK.
Pencegahan dan penanggulangan krisis sistem keuangan.
Sangat berbeda cara pemerintah.
Dan yang utama, jangan seakan-akan.
Isu rupiah ini.
Adalah isu tentang kepemimpinan.
Dimanfaatkan untuk.
bukan sama sekali kan
Itu yang kita tangkap.
Juga sih sebenarnya. Ini harus Susahnya gitu.
Dianggap ini kaitannya sama 2019.
Yang mengatakan bahwa situasi ini.
Baik-baik saja. Juga pikirannya 2019.
Akhirnya yang jadi korban tiba-tiba nanti kalau.
Rupiahnya ke 16 ribu.
Yang rugi rakyat.
Nah, ini kita sebenarnya.
Yang Tapi artinya gini.
Dari pihaknya Mas Ferry ini ya.
Mas Derajat juga, ada nggak?
Yang apa namanya, yang disuarakan.
Pak Kris misalnya tadi.
Sandi kemarin udah nukerin dolarnya jadi rupiah.
Sekarang Pak Misbahun aja belum, teman-teman yang di sana.
Malah belum. Ini kita yang.
Ini malah nggak ada, malah borong.
Borong dolar, Mas Misbahun.
Enggak lah, jangan begitu lah.
Kita beli borong dolar.
Jangan memberikan statement yang terlalu seperti itu. Gini.
Contohin aja partai-partai pendukung pemerintah.
Kita tidak senang juga kok.
Perhatikan rapat-rapat saya di DPR.
Kita semua mengingatkan pemerintah.
Tentang banyak hal.
Kemarin kita masih rapat sama Bank Indonesia.
Mengingatkan ini bahan rapatnya masih ada.
Gini loh. Gini.
Sebentar, sebentar. Saya minta waktunya.
Ini udah mau bangkrut.
Bangkrut di mananya? Enggak.
Statement bangkrut itu seperti apa? Importnya.
Seperti statement bangkrut itu seperti
anda harus memberikan tolak ukur bangkrut itu seperti apa
Sama ke pasar-pasar.
Loh, enggak, inflasi terjaga. Coba
Kita bicara fundamental ekonomi makro.
Faktanya ya, fundamental makro kita tidak sanggup menahan apa yang terjadi di global.
Bahkan kita lebih jelek dari negara-negara di sekitar kita.
Ini statement yang disampaikan oleh.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Darmin Nasution tentang apa yang terjadi.
Akhir-akhir ini. Kita saksikan bersama.
Jangan bandingkan 14.000 sekarang dengan 14.000 20 tahun lalu. 20.
Tahun lalu itu berangkatnya.
Naik ke 14.000 sekarang.
Saya, jadi jangan kemudian dianggap.
Apa kebijakan masih efektif?
Itu kan bencana banget tuh pandangannya ya.
Kita fundamental ekonominya masih oke, kuat.
Satu-satunya kelemahan kita hanya transaksi berjalannya.
Masih lebih kecil dari tahun 2000.
Level confidence yang ditekankan lagi oleh Pak Darwin.
Mas Derajat tadi bilang tiga.
Iya kan current account itu di dalamnya ada trade deficit, kemudian ada defisit fiskal.
Jadi itu mungkin yang membuat.
Itu adalah karena statement dari pihak pemerintah selalu manis-manis.
Sementara harus kita akui, Mas Misbahkun.
Memang kita belum sampai krisis 2008 seperti yang saya sampaikan tadi.
Juga ya.
Anda lihat di properti ya.
Harga properti orang makin susah jual apartemen.
Kemudian apa namanya retail ya.
Saya rasa grupnya CNN juga merasakan bukan lagi.
kecubit ke tabok tabok ya
Ketabok-tabok.
Itu di retail ya.
kecubit ke tabok tabok ya
kecubit ke tabok tabok ya
Kemudian mobil, ya mobil mereka.
kemudian mobil ya mobil mereka
Kapan hari ketemu seorang.
Seorang kebetulan di airport ketemu tycoon mobil.
Dan dia itu pendukung militannya Pak Jokowi.
Tapi dia bilang.
Artinya apa? Artinya.
Kalau kita mau menyelesaikan.
Bukan sebelum.
Sebelum ini. Oke.
Setelah dolar ini makin ngos-ngosan dia.
Kan udah setahun ini dia jualan itu stagnan.
Dia jualan mobilnya itu stagnan.
Kemudian secondary cars market juga drop.
Pokoknya you name it lah ya itu.
Jadi kalau kita mau mengatasi masalah ini.
Itu yang paling penting ya kita harus jujur.
Memang ada persoalan.
Ada masalah dan masalah ini bukan masalah sepele.
Masalahnya harus kita hadapi ya.
Fundamental nggak masalahnya?
Misalnya tenaga kerja juga itu masalah fundamental juga.
Faktanya ya, fundamental makro kita tidak sanggup menahan.
Apa yang terjadi di global, bahkan kita lebih jelek.
Dari negara-negara di sekitar kita.
Gini, saya setuju apa yang disampaikan sebagian.
Yang disampaikan Mas Derajat.
Permasalahannya itu, Mas Derajat.
Struktural, itu yang tadi sama.
Kita ada permasalahan struktural.
Jangka pendek dan kemudian permasalahan struktural yang jangka panjang.
yang jangka panjang kita selesaikan dengan permasalahan yang jangka panjang
Dengan cara jangka panjang.
Tidak mungkin masalah struktural jangka pendek.
Kita selesaikan secara jangka panjang.
Tadi contoh misalnya.
Properti, perdagangan dan sebagainya.
Kita dulu ingat nggak?
Ada yang namanya loan to value.
Ketika orang industri otomotif.
Dan industri properti kita.
Kemudian sama BI dinaikkan.
Zaman Agus Marto.
Alasannya untuk menghindari bubbling.
Ketika Perry bulan Mei kemarin.
Dilantik sebagai gubernur BI.
Sidang Dewan Gubernur pertama Bank Indonesia.
Itu dilakukan apa?
Relaksasi terhadap apa?
Diserahkan kepada dunia perbankan.
Untuk apa? Melakukan relaksasi.
Serahkan kepada industri.
Untuk menentukan DP-nya berapa.
Pemerintah mengetahui ada stagnasi di situ.
Koordinasinya dengan OJK apa?
Koordinasinya di mana?
Di Kementerian Perekonomian.
Kemudian ruang fiskal.
Dibangun juga oleh pemerintah.
Kalau properti ini.
MBR masyarakat berpenghasilan rendah.
Melalui tabungan perumahan rakyat.
Masyarakat berpenghasilan ke bawah.
Itu solusi jangka panjangnya. Secara nggak langsung.
Mas Bakun mengatakan.
Ada kebijakan yang diambil oleh Gubernur BI yang lalu.
Yang berdampak kurang bagus.
Tapi oke, Agus Marto itu dipilih pada zaman Pak SBY. Ya.
Jadi dia bukan dilakukan pada zaman Pak Jokowi.
Tapi zaman Pak Jokowi kan juga memilih beberapa deputi gubernur.
Dan sidang Dewan Gubernur itu kan.
Jadi artinya apa?
Artinya ketika Pak Jokowi bersedia maju.
Ya itu konsekuensinya dia harus terima.
Segala macam warisan dari sebelumnya.
Dan itu yang.
Sekarang justru yang perlu kita lihat adalah.
Selama 4 tahun ini.
Langkah apa yang untuk memperbaiki?
Persoalan struktural kita yang sudah dijalankan.
Terus apa hal-hal yang keliru yang dijalankan?
Nah, itu yang diperbaiki.
Kita semua sepakat.
Bahkan seandainya waktu itu Mas Prabowo yang menang.
Kita juga akan lakukan.
Tapi mungkin kita akan lakukan dengan skema pembiayaan yang berbeda.
Kita akan melakukan dengan.
Tahapan yang berbeda.
Kita akan lakukan dengan safety measures yang lebih rigid.
Dan kemudian tadi Om Darmin mengatakan.
Jangan bandingkan dengan apa segala macam.
Ketika pemerintah sekarang mewarisi pemerintahan.
Itu rupiah sekitar 12.200.
Waktu itu kan dimunculkan di berbagai berita kan 10.000.
Artinya ada ekspektasi dan lebih berat ketika kita memberikan ekspektasi.
Kemudian kita nggak deliver.
Dibanding kita nggak memberikan ekspektasi.
Nah ini jadi.
Tapi sekali lagi seperti yang beberapa kali saya sampaikan.
Saya tidak ingin menjadikan rupiah sebagai bola politik.
Karena ini masalah kita bersama.
Jadi mohon juga teman teman di pemerintahan.
Jangan lecehkan inisiatif dari Sandi untuk menukar dolar.
Saya hari ini juga tukar dolar.
Saya tukar dolar untuk langsung saya masukkan ke dalam rekening saya.
Saya juga beberapa hari yang lalu melakukan.
Enggak, karena saya cerita.
Saya nggak punya dolar, jadi saya nggak tunggu.
Saya cerita karena tadi saya diwawancari oleh grupnya CNN.
Tukar dolar nggak? Saya jawab.
Kita ini merah putih.
Iya, itu saya setuju itu Mas.
Mas Misbakun, saya minta waktu untuk Pak Kris ya.
Kemarin tuh Dahlan Iskan nulis begini.
Sebetulnya masyarakat ini perlu ketenangan.
Jadi kalau kursnya tidak jelas gini lah.
Mungkin kita harus berpikir.
Mas Derajat. Bikin manage kembali ke.
Manage floating gitu loh. Jadi kalau
Kita parah-parahnya ini sewaktu 97 98 itu dilepas gitu loh. Padahal itu mestinya harus.
Itu supaya dia tidak ada stabil dan range-nya. Jadi.
Jadi kembali ke managed floating. Kalau ke managed floating ini.
Kita bikin suatu asumsi bahwa dalam tempo 2 sampai 5 atau 7 tahun jangka panjang.
Jangka menengah panjang tadi itu kursnya misalnya maksimum sampai 17.
Jadi tenang, orang dengan 17 itu tenang walaupun. Tapi kan itu mekanisme di BI itu satu hal, Pak. Tapi yang dipermasalahkan oleh teman-teman ini adalah secara fundament seperti ini.
Ini masalahnya tantangan rupiah ini sudah dari dulu begini.
Kalau ini partai masih tidak setuju.
Ini saya rasa perlu terobosan Hanifan di bidang ekonomi.
Atau kalau emang nggak sanggup ganti udah.
Tar dulu, tar dulu. Kita ngomongin rupiah.
Udah tahu gini masih ditahan-tahan, masih dibantu-bantu juga.
Ada Mas Derajat ini tahu.
Ada undang-undang nomor
Ada undang-undang 20.
ada undang undang dua puluh empat tahun sembilan puluh sembilan
Dan mengenai sistem lalu lintas devisa.
Ini salah satu masalah struktural kita.
Mas Derajat tahu, coba.
Jam 8 Singapura buka duluan.
Kita masih jam 7 belum buka.
Mereka main di sana.
Masuk ke kita tanpa kontrol sama sekali.
Memainkan kita, ngedrive kita dengan beberapa ratus juta dolar.
Kemudian sore mau tutup mereka pergi ke Singapura lagi.
Masuk lagi kita.
Kita nggak ada yang kontrol.
Nah, itu yang harus kita lakukan upaya juga.
Sistem devisa bebas kita itu, lalu lintas devisa bebas kita ini.
Sekarang kita putuskan.
Mau kita regulasi ulang atau kita tetap pertahankan.
Ini ada plus minusnya juga.
Karena inilah yang justru mendorong orang melakukan investasi.
Tetapi investasi yang tidak boleh hot money.
Itu yang utama.
Kalau dari PAN.
Saya akan siap untuk ikut memperjuangkan dan mengkaji ide untuk kembali ke managed floating.
Ini salah satu penyakit struktural.
Jadi tidak bisa.
ini undang undang dua puluh empat tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Saya sejak awal mengingatkan.
Udah sekarang kan yang berkuasa temannya Pak Misbakun.
Itu di DPR dong, undang-undang di DPR. Enggak, pemerintah.
Kalau nggak bisa juga, ini sekarang yang lagi berkuasa temannya Pak Misbahun.
nah sekarang kalau gak bisa itu didorong
tapi manfaatnya itu di dpr dong undang undang di dpr sekarang
nah sekarang kalau gak bisa itu didorong tapi manfaatnya itu di dpr dong undang undang di dpr sekarang
manfaatnya juga ada
Membuat orang investasi menjadi sangat terbuka kepada kita.
Salah satu penyebab di luar tadi, di luar impor bahan minyak tadi.
Ada, yaitu apa? Pendapatan primer.
Pendapatan primer itu apa?
Dari cara kita membayar dividen dividen investasi asing yang masuk.
Harus dibuat aturan yang memungkinkan orang untuk apa?
Ketika dia mau membayar dividen hasil investasi asingnya.
Ketentuan perpajakannya dimudahkan.
Misalnya dividen tidak diatur.
Iya, benar Pak Misbah.
Nah, sekarang situasinya sekarang sudah seperti ini.
Pemerintah bilang akan genjot ekspor. Kita menawarkan solusi, Pak. Kita bicara.
Akan mengevaluasi berapa ribu item yang akan diimpor.
Itu kan baru mau akan.
Itu harusnya pada saat periode 1 tahun pertama Pak Jokowi berkuasa.
Itu dong yang.
Mari kita bicara sebagai bangsa.
Nih ya, ajakan Pak Kris nih kita amini coba.
Sebagai bangsa yang punya masalah yang sama dengan dolar.
Kan dolar naik bukan hanya pemerintah yang punya masalah.
Apa yang bisa kita lakukan dalam waktu yang
Ya inilah untuk menyelamatkan kondisi kita.
Sebenarnya gini loh.
Pemerintah kan perlu ada dolar gitu.
Nah, sekarang dolar itu ada di mana?
Mas, Indonesia Incorporated punya dolar.
Siapa sih yang punya dolar?
Nah, yang punya dolar itu sekarang kita.
Dalam rangka penyelamatan ini.
Belilah obligasi nasional Sahabat Indonesia.
Berarti suku bunga harus segera naik lagi.
Bunga udah naik, Pak.
Ada risiko perbankan, Pak.
Di situ orang nggak laku, Pak.
surat utang kita lama lama pak
Secara substantif ya.
Dan saya.
Manage floating itu satu hal yang perlu dipertimbangkan.
Bukan tanpa negatif tapi.
Kita harus hitung positif negatifnya ya.
Tapi kita pertimbangkan.
Kedua, memang kalau untuk jangka pendek.
Itu ya satu-satunya jalan bawa dolar secara cepat.
Nah, itu harus kita identifikasi.
Di mana tempat yang bisa bawa dolar itu secara cepat.
Saya kasih contoh.
Itu siapa sih, Ma?
Mungkin bukan tugas kita sebenarnya. Tapi.
Makanya saya kepengen tahu juga.
Orang ada juga yang bilang.
Mau wajib pajak yang ada di luar negeri.
saya kasih contoh
Saya kasih contoh Erdogan.
Erdogan itu dia.
Tidak menggunakan economic policy untuk membawa dolar.
Dia pakai geopolitik.
Karena dia deal dengan Qatar.
Dia bawa dolar.
Nah, jadi ini mungkin akan bagus.
Kalau misalkan Pak Jokowi kumpulkan semua.
Beliau sebagai presiden, kepala negara loh ya.
Termasuk teman teman dari yang di luar pemerintahan.
Kira-kira apa yang bisa kita bawa dolar dari mana?
Ini kan warga kan bukan hanya warga Indonesia yang diaspora kan?
Aset Indonesia juga kan terdiaspora gitu kan.
Kalau misalnya ditarik lagi ke dalam gitu ada himbauan.
Mas Alvito. Mas itu loh.
Itu waktu deklarasi luar negeri kan ada 1.000 triliun.
Nah itu 1.000 triliun itu dalam bentuk apa?
Kan katanya ada liquid, ada properti, ada apa, ada apa.
Sekarang yang dolar betul, nah dolar betulnya itu dipanggil pulang.
Ini loh kalau Anda beli obligasi, Anda dapat Mahaputra.
Itu kan hanya mungkin dilakukan.
Karena presidennya ini menyampaikan secara jujur.
Rakyat Indonesia, kita sekarang sedang menghadapi tekan rupiah.
Sekarang kita menghadapi gejala-gejala ini.
Terus pencitraan yang lain-lain.
Kan udah gila.
Maksud saya ini ngibul juga.
Presidennya rakyat kan melihat. Peresmian. Oh,
Pak Kristianto, ini kan nggak benar juga.
waktu ekspor kemarin
ekspor kemarin presiden menyampaikan dengan jelas kok langkah langkah yang dilakukan pemerintah
Ya enggak, ini tadi.
Ini dalam rangka.
Nggak ada kaitannya itu semua dolar naik dengan Soal narik dolar.
Dolar apa segala macam.

Harus ada kejujuran.
Mas Ferry juga ya. Harusnya kita tukar tempatnya.
Mas Kris sama saya di sini, mereka berdua di
Mereka ngobrol sendiri akhirnya.
Kaitannya?
Nggak ada kaitannya.
Kan harus ada kejujuran.
Gini, kalau Anda menarasikan hal-hal yang sifatnya sangat seperti itu.
Tidak akan membawa substansi mengenai dolar.
Kita tadi udah bersih.
Saya akan layani itu dengan perdebatan-perdebatan yang seperti ini.
Kita udah sama, tidak akan menggunakan isu rupiah ini untuk ini.
Tapi kita juga ingatkan supaya pemerintah Pak Jokowi dalam hal ini juga menyampaikan secara jelas.
dan pemerintah sadar sebenarnya tentang keadaan dan situasi yang ada
Kita belum dengar kok. Presiden ngomong.
Oleh semuanya. Sudah loh, Pak Jokowi kemarin bilang intinya. Sudah, udah
Tadi yang soal tadi yang idenya Pak Kristianto tadi.
Kita dengarkan satu lagi ya.
Ya, ini saya baru masuk melalui juru bisik.
Ibu Sri Mulyani.
Republik Indonesia. Kita saksikan bersama.
Di bidang ekspor, pemerintah akan terus melakukan upaya untuk meningkatkan ekspor kita. Karena walaupun ekspor kita tumbuh, namun

Bea dan Cukai, kita juga memberikan kemudahan termasuk pembiayaan melalui institusi seperti LPI. Itu kita akan terus tingkatkan.
Jadi Mas Ferry ini menjawab keresahan Mas Ferry yang mengatakan bahwa pemerintah baik-baik saja.
Enggak, udah ada antisipasinya.
Kemudian akan sudah dipikirkan insentif insentif sehingga.
Pikir tadi rekaman Bu Sri Mulyani 4 tahun yang lalu ternyata.
Baru setelah 15.000.
Tapi gini, dari sisi ekonomi, poinnya Mas Ferry ini sangat valid.
Karena ekonomi itu time lag, itu krusial.
Mas Kris pasti paham betul.
Time lag krusial, kemudian timing itu juga sangat krusial.
Jadi memang benar Mas Ferry, harusnya sudah dari awal.
Sehingga persoalan struktural ini tidak kita hadapi sekarang, baru kita carikan solusinya gitu.
Permasalahan struktural yang ada itu sudah lama, Mas Derajat.
Misalnya contoh impor tadi, impor BBM.
Kemudian rezim devisa bebas itu ada sejak lama.
Coba bayangkan konsolidasi pemerintahan yang dilakukan Pak Jokowi berapa lama untuk bisa menyolidkan situasi politik yang ada.
Termasuk menggait Golkar, menggait tempatnya Mas Derajat masuk ke pemerintahan dan sebagainya.
Itu kan proses yang belum selesai.
Jadi ketika Mas Vito siap menjadi anchor ya segala sesuatu itu jadi konsekuensinya.
Pak Jokowi juga begitu.
Nah, sekarang itu pemerintah ngeluarin obligasi jangka panjang.
3%.
Pertanyaan saya ini udah angkanya sudah.
Walaupun agak turun, dicoba untuk diturunkan lagi.
Tapi sampai berapa lama sih itu apa namanya cadangan devisa kita bisa nahan seperti itu?
Nah, mari kita bicara ini dalam waktu dekat seperti apa.
Dan itu nggak bisa menyelesaikan taktis gitu loh.
Nah, taktisnya apa?
Semua orang Indonesia jual dolar.
Yang paling cepat itu bawa dolar.
Data tax amnesty itu bisa dipakai buat
Pemerintah mengeluarkan obligasi, suruh beli pakai dolar, pemerintah kan dapat duit dolarnya.
Karena kan kepercayaan sudah drop.
Yang paling banyak pegang dolar itu sekarang adalah yang dapat fee import.
Mau semua import komoditi maupun import migas itu semuanya dapat fee.
Itu yang paling banyak pegang dolar.
Jangan terus kemudian mengambil untungnya dari importasi itu.
Terus sekarang kita yang diajak susah.
Kalau kita pakai data dari tax amnesty saja yang kemarin itu apa namanya?
Bisa nggak kita pakai itu dan kita optimalkan data?
Saya kasih tahu Mas Vito.
Data tax amnesty kita itu memperkuat tax base kita.
Artinya apa? Tax base itu terbentuk.
Artinya valid itu kan datanya.
Oke, berarti bisa nggak kita pakai itu untuk dalam waktu dekat ini?
Yang paling gampang kan yang paling ini orang awam mikirnya kalau misalnya dolarnya tinggi karena demandnya tinggi.
Mas Ferry, data di BI siapa yang mendapatkan devisa hasil ekspor itu jelas kok.
Sudah ada himbauan dari Bank Indonesia termasuk pemerintah kemudian menguatkan untuk mereka mengkonversi.
Melakukan.
Cuma masalahnya rezim devisa bebasnya itu, Mas.
Himbauan itu nggak akan efektif. Itu. Jadi kantong.
Terobosan terobosan yang harus dilakukan pemerintah itu adalah kalau tidak bisa terobosan geopolitik seperti Erdogan.
Pakai terobosan market.
Yang punya dolar ini kan duitnya udah masuk nih, duitnya.
Duit yang di tax amnesty itu duitnya udah masuk.
Tapi masih tetap dalam dolar.
Tidak dirubah ke rupiah.
Sehingga tidak ada efeknya terhadap kurs.
Nah, ketika dia mau lumayan signifikan.
Ketika mau dirubah ke rupiah, ya kita harus deal dong.
Mas Kris punya duit banyak misalkan.
Kalau dihimbau Mas Riz, enak aja lu himbo-himbo gua.
Gua nanti babak belur, siapa yang nanggung?
Apa? Itu menjadi pertanyaan. Kita harus.
Kita harus kembangkan market mechanism.
Artinya gini, kalau kita sudah akui bahwa pola tax amnesty itu kan himbauan.
Bukan ada instruksi. Artinya.
Tadinya kan imbauan, terus kemudian agak.
Wajib pajak kita yang ada di luar negeri.
Karena itu nggak bisa, yang diuber-uber wajib pajak di dalam negeri, pelaku-pelaku usaha kecil.
Yang ditarik-tarik yang sekarang merasa daya beli. UMKM cuma
Turun apa segala macam orang ngeluh semua. UMKM cuma setengah persen.
Didapat insentif dari pemerintah. Pertumbuhan ekonomi rendah, daya beli turun, Lesu. Urusan pajak.
Bisa nggak kita lakukan itu dengan.
Justru pemerintah ngasih insentif terhadap UMKM 0,5%.
Bisa nggak kita lakukan itu dengan spirit psikologi yang sama dengan tax amnesty lah?
kalau perangkat itu pakai undang undang dan lain sebagainya
Ini ada orang yang punya dolar.
Cara yang paling gampang adalah jual dolar supaya rupiahnya naik.
Kalau pakai spirit tax amnesty itu pakai pentungan besi.
Dan juga dia akan selintutan.
Tapi katanya buat bangsa dan negara nih.
Justru itu, tetap saja kan pebisnis harus rasional.
Kalau enggak kan dia harus kehilangan untung.
Kan dia juga punya puluhan ribu karyawan yang harus dia look after.
Nah, jadi kita harus kembangkan satu market mechanism yang menguntungkan buat orang-orang yang punya dolar banyak ini.
Sehingga dia ketika dia convert ke rupiah, itu dia nggak babak belur.
Karena Iya, karena kita nggak bisa hanya. Jadi nggak bisa mandatori ya?
Sekedar apa namanya menghimbau, pakai bendungan besi.
Ya kita harus fair lah, harus cengli lah bahasanya kira-kira.
Ya ada mekanismenya ya.
Kalau pengen tahu ya nanti tunggu kampanye atau jadikan Prabowo presiden baru.
Gimana Pak Kris, ada jalan keluar yang bisa ditawarkan tanpa menunggu?
Jadi konkretnya gini loh. Pilpres.
Orang-orang yang TA itu ya, orang-orang yang TA itu kan kalau taruh duitnya di Indonesia cuma dapat 0,5%.
nah sekarang itu pemerintah keluar berlutut
Nah, sekarang itu pemerintah ngeluarin.
Obligasi jangka panjang, yuk tukeran obligasi yuk dapat bunga 3%.
Dapat pemerintah 100 miliar US. Ini cadangan devisa Indonesia 100 miliar di tangan gua.
Gitu loh. Kalau sekarang kan cadangan devisa itu di tangan siapa? Nggak tahu siapa yang punya. Gitu.
Tapi kalau you keluarkan ini emang terobosannya, tapi harus semua partai mendukung. Lah partai boleh beli juga gitu loh.
Tapi partai ini nunggunya nanti kalau misalnya ini kan repot juga.
Sementara kita nungguin.
Paling banyak Partai Solidaritas Indonesia yang pegang.
Terus yang dari komisinya Mas Misbakun, apa yang sudah disiapkan di DPR untuk
DPR kemarin rapat sama Gubernur BI, Gubernur BI bisa menjelaskan dengan jelas.
Ada faktor risiko. Risikonya ini kan ada faktor risiko. Risikonya ada tingkat mana dan pada keadaan situasi apa.
Nah, mereka bisa membangun, melakukan upaya-upaya mitigasi risiko itu pada tingkat apa?
Kita punya undang-undang PPKSK.
Pencegahan dan penanganan penanggulangan krisis sektor keuangan kalau dalam keadaan krisis atau apa.
Ya, kita berharap undang-undang ini kan tidak pernah kita gunakan.
Tidak pernah kita pakai.
Karena ini kan supaya protokol krisis itu ada protokol krisis mekanisme yang kita.
Siapa yang pertama kali menyembunyikan kalau ada krisis dan sebagainya.
Makanya ada publik yang kemudian salah persepsi ketika 15 bank sistemik itu diumumkan.
Seakan-akan kita mau krisis, padahal itu adalah mandatori undang-undang.
Harus diumumkan dulu siapa, kalau bank ini kena masalah pasti akan sistemik.
Sehingga sistemiknya bank itu bukan karena keputusan pada saat krisis itu terjadi, tidak, tapi sejak awal diumumkan.
Nah, Bank Indonesia memberikan menjelaskan kepada kita di DPR, dia melakukan upaya apa saja.
Operasi moneternya seperti apa, operasi moneter kemudian mereka cadangan devisa ini digunakan untuk apa saja.
Mereka bisa menjelaskan dengan sangat baik pada sampai saat ini tingkat itu.
Ini ada penjelasan-penjelasan yang saya baca mereka sangat masuk akal.
Mungkin kalau Mas Bagun, itu bagus. Pendekatan yang dilakukan Lapangan Banteng dan Tamrin itu selalu textbook thinking.
Dan itu bagus ketika situasi normal.
Dan itu bagus juga.
Ketika tidak ada ekspektasi yang berlebih lebihan.
Nah, persoalannya aja ketika dalam kondisi sekarang kita pakai textbook approach.
Pasar kan juga jago-jago, teman-temannya Mas Kris ini kan brilian semua.
Tahu ya pemerintah bakal ngakuin gini, gue lakuin gini.
Jadi artinya apa? Kita harus lakukan sesuatu yang betul-betul di luar kota.
Sesuatu langkah terobosan ya yang memang mau tidak mau memerlukan kebersamaan.
Saya sepakat Mas Kris tadi bilang.
Perlu kebersamaan, semua partai duduk, perlu kebersamaan. Pak Jokowi mengatakan begini, begini, begini.
Tapi nanti kalau sudah berhasil ya jangan kemudian diklaim sendiri gitu loh. Ini kebersamaan seperti waktu Asian.
Obligasi ini semua partai boleh beli lah.
Ya, jadi kalau memang sudah ada langkah terobosan kita sepakati.
Tujuannya satu aja, bawa dolar sebanyak mungkin secepatnya itu.
Apakah kita harus menunggu seorang pesilat lagi untuk bisa menggabungkan kubu ini sehingga.
Polisi silatnya Alvito Deanova.
Bisa duduk bersama lagi. Kita tunggu bersama karena ini time is ticking dan kita pernah punya masalah di 98, 2008 yang kemudian membuat kita aware. Itu.
Itu painful buat bangsa. Bukan painful buat satu dua orang, tapi untuk seluruhan.
Karena itu kita harus aware dari sekarang gitu kan.
Nah, itu yang kita harapkan sehingga mudah-mudahan pelemahan rupiah bisa berhenti di titik tertentu.
kalau jangan tujuh belas ribu kalau tujuh belas ribu ya jatuh lah pemerintahan
Ya jatuhlah pemerintahan.
Paling tidak harapan kita, kita nggak di bawah-bawah amat lah.
Mungkin bisa bersanding sama ringgit atau baht Thailand sehingga kita punya dignity sebagai bangsa, kira-kira begitu.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.
Semoga krisis ini, bukan krisis namanya, warning dari dolar ini bisa segera berakhir.
Kita akan jumpa minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya. Sampai jumpa.